Oh, lu suka gak asik lu.
Kalau gue dihina lu paling demen banget kayaknya lu.
Dan kebetulan belum ada manajernya.
Bapak bersedia nggak kalau mau jadi manajer kita?
Boleh, boleh. Kapan?
Kacamatanya, Pak.
Saya ingin mengucapkan terima kasih pada kalian.
Lulusan tahun 2016.
Cantik dan jelita dan ganteng.
Sebelumnya saya tidak pernah memiliki murid-murid sehebat kalian.
Kalian ini adalah murid-muridku yang paling hebat.
Yang paling cerdas.
Terutama Ian bin Yan Yan.
Eh, pak, pak, pak.
Kalau saya sih, Pak.
Kalau nanti saya udah lulus.
Saya mau kawin sama Bebek Melmel.
Biar makin ganteng.
Kayak Pak Amir.
Udah selesai Ian ngomongnya?
Boleh saya ambil?
Kalau kamu berpikir seperti itu, itu salah.
Sok kamu, Yan.
Justru saya itu udah gak ganteng lagi.
Karena saya udah mutlak single.
Setelah saya kawin sama ibu Dona tercinta.
Karena dalam pandangan Ibu Dona tercinta.
Saya itu banteng.
Bang Amir ganteng.
Kalau penilaian orang kan relatif ya.
Jadi kalau ganteng itu, soal ganteng itu relatif.
Kalau misalkan kita banding-bandingkan antara Pak Amir dan Ian.
Ya semua orang juga tahu lah pasti itu gantengan Ian.
Ya ampun, jadi Pak Amir lucu ya.
Iya ya Mel, kita kayak lagi ngeliat orang lagi ngelawak.
Jadi menurut kamu Pak Amir itu ganteng, cute.
Berarti selama ini kamu hilap dong suka sama aku, Beb.
Pak, boleh saya ambil, Pak?
Demikian pertunjukan lawakan.
Guru dan murid yang sangat lucu.
Dan nantikan lagi penampilannya di malam perpisahan SMA Merah Putih.
Pak Amir sama Ian nanti tampil lagi.
Wah, gimana Pak? Setuju gak?
Eh, tapi bentar, Ian, Ian, Ian, Ian, sebentar ya.
Tapi nanti saudara Ian jangan no hard feeling gitu ya.
Jangan baperan kayak gitu, oke?
Kalau makan mah harus di piring, Pak.
Yang penting kita bikin suasana meriah.
Oke Ian kalau gitu.
Eh, kan yang Ian gue.
Maaf, Pak, kacamatanya copot dulu.
Ntar sikat aja sih ya, ledekin abis.
Oh, lu suka gak asik lu. Kalau gue dihina lu paling demen banget kayaknya lu.
Pak, ngomong-ngomong, Aji kan lagi ikutan futsal nih dan kebetulan belum ada manajernya.
Bapak bersedia nggak kalau mau jadi manajer kita?
Boleh, boleh. Kapan?
Ya udah, kalau gitu kita pamit ya, Pak.
Biar saya yang handle ntar di sini.
Makasih ya, Pak.
Udah gitu belum?
Ingat posisi kaki kalian.
Lebih kenceng ya.
semuanya balik ke posisi normal
Sorry.
lagi ada perlu apa
Mau ngajak Boy duel.
Tapi Boy gak bisa duel sama sembarangan.
Siapa yang ke sini sembarangan?
Dia ngajakin duel sama Boy, Om.
Nantangin Boy tentunya.
Tapi sebelumnya lo bisa duel dulu sama gue.
Siapa takut?
Lo udah puas lawan gue.
Dan sekarang lu udah kalah.
Untuk terima tantangan duel gue.
Lu tahu sendiri Don Joni.
Kayaknya ilmunya tinggi banget.
Terus kita sekarang jadi mau ke mana nih?
Kan katanya kita mau ke rumah Mondi kan, Beb?
Bantuin Raya ngecat rumah Mondi, kan kita janji sama Raya.

Tapi kamu naik motor bareng sama aku kan?
Ya Bebep.
Kan ini panas ya, jadi.
Aku nebeng Reva aja ya kan.
Kal, aku pulangnya sama Reva juga gak apa-apa ya?
Aku juga mau balik ke rumah.
Tapi kamu gak apa-apa kan?
Naik motor sendirian.
Kamu jangan lupa nyusul ya, Beb ya.
Dadah Bebep, dadah.